Iya, untuk memanjakan wisatawan, pengelola wahana wisata di Kota Batu
Menyuguhkan parade cosplay tokoh anime Jepang.
Ada 12 cosplay yang disiapkan untuk memanjakan wisatawan bersuah foto.
Layaknya berada dalam film kartun Jepang.
Seperti apa keunikannya? Berikut liputannya.
Untuk pertama kalinya, pengelola sebuah wahana wisata di Kota Batu.
Menggelar parade cosplay tokoh anime film kartun Jepang.
Ada sekitar 12 karakter anime Jepang yang disuguhkan oleh pengelola.
Seperti Ninja, Naruto, Gaara, Giron, Hania, dan Hinata.
Parade ini digelar di salah satu spot favorit wahana wisata tersebut.
Yaitu spot desa tradisional Jepang.
Agar suasananya seperti layaknya di Jepang.
Pengelola wahana juga telah menyiapkan berbagai kostum menarik.
Yang bisa disewa oleh pengunjung dengan harga Rp50.000 per kostum.
Dengan durasi 20.
Sampai 30 menit untuk bersuah foto.
Pagelaran ini pun langsung diserbu pengunjung.
Yang sejak lama ingin merasakan sensasi seperti di negeri Sakura tersebut.
Pagelaran dengan mengerahkan semua tim entertainment ini.
Demi menarik minat pengunjung.
Sehingga kita luaskan lagi.
Semua tim entertain untuk mencari karakter sendiri-sendiri.
Khususnya game-game Jepang.
Tidak terlalu aja di film-film.
Tapi di game-game itu yang lebih garang-garang.
Selain parade cosplay,
Wahana wisata juga membangun sebuah museum lilin.
Layaknya Madame Tussauds di London, Inggris.
Di gedung ini, pengunjung juga bisa bersuah foto.
Dengan 120 buah patung lilin mirip tokoh dan artis dunia.
Abdul Malik, Batu.